Utara, sesuai dengan agenda pemeriksaan dan klarifikasi LHKPN yang telah kami jadwalkan secara berkala. Di dalam surat yang
Kami kirimkan kepada keduanya, kami mengimbau demi kelancaran proses klarifikasi agar mempersiapkan dokumen-dokumen pendukung yang dibutuhkan, di antaranya terkait dengan sertifikat, kemudian bukti kepemilikan usaha, maupun salinan dokumen.
Kepemilikan, di antaranya seperti kas atau setara kas, salinan kepemilikan harta tidak bergerak, maupun salinan dokumen terkait dengan hutang atau